Apa yang menjadi pertimbangan hakim.
Tentunya kan menjadi catatan-catatan kita.
Kita juga melihat apa yang menjadi harapan masyarakat.
Harapan orang tua itu semua menjadi pertimbangan kami.
Untuk dalam waktu dekat, apabila memang yang bersangkutan sudah menyatakan menerima.
Ini semua menjadi bagian yang tentunya nanti akan dijadikan pertimbangan.
Bagi Komisi Kode Etik, bagi institusi untuk bisa memutuskan.
Satu keputusan yang adil bagi semua pihak.
Untuk Berarti ada kemungkinan balik ke Brimob itu kan terbuka, Pak, ya?
Ya, peluang itu.